Aplikasi Sistem Informasi Kesehatan Umum Peduli Lindungi telah menjadi andalan pemerintah dan
Masyarakat Indonesia untuk menghentikan penyebaran COVID-19 sejak April 2020.
Namun, per 28 Februari 2023, Kementerian Kesehatan telah resmi meluncurkan aplikasi.
Satu Sehat Mobile yang akan menggantikan Peduli Lindungi dengan cakupan yang lebih luas.
Dan kemudian Satu Sehat ini memiliki cakupan yang lebih luas, atau kita sebutnya nggak cuma COVID.
Sehingga di dalam aplikasi Satu Sehat bukan hanya fitur-fitur yang di dalam Peduli Lindungi seperti
Vaksin COVID dan kemudian juga check-in, check-out, tapi juga fitur-fitur yang lain.
Masyarakat dapat mengunduh aplikasi Satu Sehat melalui Play Store atau App Store di

Atau cukup memperbarui aplikasi Peduli Lindungi dan otomatis akan bertransisi menjadi aplikasi Satu Sehat.
Bagi anak-anak atau yang tidak memiliki akses ke ponsel, tidak perlu khawatir, karena mereka bisa menambahkan data pribadi kesehatan di aplikasi keluarga terdekat.
Saat ini, aplikasi tersebut juga sudah terhubung dengan beberapa rumah sakit, puskesmas, klinik, dan nantinya akan terhubung dengan BPJS serta asuransi.
Nah.
Saya sudah mendownload aplikasi Satu Sehat Mobile.
Dan memang di dalamnya ada beberapa fitur yang berbeda daripada aplikasi Peduli Lindungi.
Seperti contohnya, kita dapat menyimpan resume medis kita di sini.
Dan di dalamnya ini ada riwayat pemeriksaan, tes lab dan radiologi, riwayat obat, serta riwayat vaksinasi.
Dan nantinya kita juga akan bisa yang namanya mendownload sertifikat vaksin, dan bukan hanya COVID saja, tetapi juga polio, TBC, dan juga meningitis bagi yang akan menjalani perjalanan haji.
Selain itu, di dalam aplikasi ini kita juga dapat mencari layanan rawat inap bagi yang terkena COVID maupun non-COVID.
Dan yang lebih menarik lagi, nantinya aplikasi ini dapat dihubungkan ke smartwatch ataupun smartphone yang dapat merekam jejak langkah kita setiap harinya.
Dan jika sudah melangkah lebih dari 5.000 langkah, akan diberikan poin dan bisa ditukarkan dengan multivitamin serta voucher-voucher kesehatan sesuai dengan kerjasama dengan gerai-gerai yang ada.
Nah, kira-kira gimana ya reaksi masyarakat mengenai transisi dari Peduli Lindungi menjadi Satu Sehat Mobile?
Meski sudah diresmikan sejak 28 Februari 2023, masih banyak masyarakat yang belum mengetahui aplikasi Satu Sehat tersebut.
Ada perasaan khawatir mengenai kebocoran data seperti yang pernah terjadi.
Mereka berharap akan ada peningkatan pengamanan serta sosialisasi agar masyarakat bisa menggunakan aplikasi tersebut dengan tenang. Udah tahu belum sih ini kalau aplikasi Peduli Lindungi sudah bertransisi menjadi aplikasi Satu Sehat?
Belum tahu ya, baru dengar.
Jadi lebih memudahkan kita masyarakat Indonesia khususnya untuk menggunakan ikut di zaman yang era digital ini.
Jadi lebih mudah untuk kalau berobat.
Sedikit takut juga, takutnya bocor kayak kemarin-kemarin juga yang di Peduli Lindungi juga.
Ada ketakutan tersendiri sih kesebar.
Mungkin dari infrastruktur jaringannya sendiri juga dipertingkat agar masyarakat lebih merasa aman lagi.
Dan dari manusianya sendiri juga jangan teledor jadi orang.
Kalau saran saya pribadi sih, Kemenkes untuk lebih kampanye lagi aja ya, lebih luas pendekatan kepada masyarakat gitu kan.
Terus promosinya gitu ya lebih dikencengin lagi.
Chief of Digital Transformation Office Kementerian Kesehatan RI menjamin tidak akan terjadi kebocoran data.
Karena data dan aplikasi Satu Sehat sudah melalui asesmen bersama pihak pemerintah, Badan Siber Sandi Negara, serta Kominfo.
Assessment dari sisi lingkungannya ataupun environment-nya apakah cukup aman.
Dan kemudian dari sisi tata kelolanya juga apakah juga aman, nah itu sudah diakses oleh BSSN.
Dan kemudian juga kita menambahkan keamanan yang lainnya seperti dari sisi aplikasi.
Kemudian juga yang tak kalah pentingnya tentunya juga buat masyarakat yang menggunakan user tersebut.
Ya, ini juga harus dipastikan passwordnya tidak diberikan ke pihak yang lain.
Sehingga orang-orang lain tidak bisa menggunakan data tersebut.
Kementerian Kesehatan berharap aplikasi Satu Sehat yang akan mengintegrasikan seluruh layanan kesehatan.
Bisa membantu masyarakat mendapatkan layanan kesehatan dengan lebih mudah.
Laurencia Gata, Dwi Prasetyo, Jakarta.